Gak usah, Mak. Cuy sebentar.
Cuy mau ngucapin terima kasih sama emak.
Maju Bapak Ustadz.
Opa Ustadz yang harusnya bilang terima kasih sama kamu.
Kamu sudah nemani opa Ustadz.
Sudah memberikan pencerahan.
Buat opa ustadz.
Ya udah, Pak Ustadz.
Besok aku ke rumahnya opa Ustadz.
Yup, kita bareng ke Cidahunya.
Kamu ngapain sih sama Pak Kemet di danau sampai lama begitu?
Aku habis curhat-curhatan, Mam, sama Opa Ustadz.
Kenapa sampai lama begitu?
Moms kangen yuk sama aku.
Ada pembalut, Neng?
kenapa tuh kalian masih disini
masih di sini
masih di sini
Kita.
kita tadi lagi nungguin pak ustadz rw
Ustadz RW.
sok udah pulang
Besok Bapak mau ke rumah Eros.
Ke rumah Maeros.
Ada apa, Pak?
Membicarakan pesta pernikahan.
Sobri nggak boleh ke sana.
Bapak sudah punya asisten.
Kamu tuh ngomong apa aja sih sama Pak Kemet di danau?
Bisa lama begitu?
Mama tuh pengen tahu kamu ngomongin apa aja.
Bisa lama gitu ngobrol berduaan.
Seumur-umur mama kenal sama Pak Kemet.
Gak pernah juga dia bisa ngobrol lama sama orang lain.
Jarang ada orang yang cocok sama Pak Kemet.
Bagus dong berarti.
Mama beneran nih.
Mama pengen tahu.
Aku gak mau ngasih tahu.

Kamu harusnya kasih tahu ke mama ngomong apa aja.
Bener nih mau.
Apa.

bener nih mau tau
Oh.
Dijodohin sama Kang Kusoy.
Kepala mama tuh rasanya kusut.
Di mana-mana yang kusut itu rambut atau enggak baju.
Bukan kepala, Mom.
Dijawab aja terus.
Pertanyaan Mama aja dulu kamu jawab.
Kamu ngobrol apa aja sama Pak Kemet?
Ya udah, aku kasih tau Mams yang aku inget aja yuk.
Intinya aku bilang sama opa Ustadz Kemet.
Buat bikin pesta pernikahan buat Aa Brai sama Dede Jelek.
Kamu ngomong begitu sama dia?
Kalau Pak Ustadz nggak sampai bikinin pesta pernikahan buat Aa Bray sama Dede jelek.
Nanti orang-orang mikirnya kalau Pak Ustadz itu beneran pelit.
Terus dia marah nggak?
Dibilang pelit begitu.
Kamu beneran ngomong begitu sama Pak Kemet?
Kenapa sih kok gak percayaan bingit sama aku?
Terus, terus Pak Kemet ngomong apa?
Tapi besok aku diajakin sama opa ustadz buat ke Cidahu.
Pergi ke rumahnya Oma Eros.
Terus dia nurut sama nasihat kamu?
Aku itu bukan nasehatin opa ustadz.
Aku itu cuma ngajakin opa ustadz buat diskusi.
Tapi dia nurut sama yang kamu omongin.
Makanya besok aku mau pergi ke Cidahu.
Cuy ganggu emak malem-malem.
Kalau boleh, cuy mau ngobrol sebentar, Mak.
Gak usah, Mak.
Cuy mau ngucapin terima kasih sama emak.
Mas sudah pernah bantu.
Ngurusin cuy dari kecil.
Mak baik sama cuy.
Semua orang Cibarengkok tuh baik sama cuy.
Berkat doa semua orang.
Cuy, Allah kasih jodoh yang baik.
Dari keluarga yang baik.
Mereka teh sayang sama cuy.
Cuy nggak pernah ngebayangin, Mak.
Di Cidahu orang teh ngehargain cuy.
Gak ada orang yang memandang.
Cuy itu gak jelas orang tuanya.
Gak punya orang tua.
Itu semua karena di sini, Mak.
ncuy gak pernah ngebayangin
Bikin kesel semua orang.
Cuy masih ingat.
Waktu kecil dulu.
Emak pernah ngajak Encuy.
Ke pasar Cihideung.
Cuy masih ingat nama tokonya.
Cuy baju buat Lebaran.
Pernah beliin baju buat cuy.
Terima kasih ya, Mak.
Emak baik sama cuy.
Semua kebaikan emak.
Terima kasih, Mak.
Cuy minta doa restu ya, Mak.
Supaya Encuy bisa jadi suami yang baik.
ncuy cuma mau ngejahit
ncuy cuma mau ngejahit
Nyampein itu ya, Mak.
Maaf, cuy ganggu emak malem-malem.
Bapak-bapak.
mak gak mak
mak gak listen
mak gak mak music
Sampai